Soalnya gimana pun kan perkataan papa kamu kan iman buat mama.
Ntar ngerasa berdosa.
Oke, kita pulang aja.
Eh, beneran nih, mah.
Udah biarin aja.
Jadi nggak kuliah di sana?
Apa mau kuliah di tempat lain?
Terserah Boy deh.
Tapi dari sana.
Ya udah kamu yang sabar ya Reva ya.
Sama yang lain.
Kayak akan banyak aja kesempatan aku buat foto lagi sama Boy.
Yaudah, sekali lagi makasih ya, Pak.
Jaga handphone kamu ya.
Udah dibalikin HP-nya.
Fotonya itu hilang semua.
Mita tuh minta diapain ya?
Minta dilempar kali pakai balon meteor.

Tapi Sin.
Tadi sih dia ngomongnya.
Kalau bukan dia yang ngapus.
Kayaknya sih emang bukan Mita yang ngapus sih.
Kok kamu malah belain Mita sih?
Bukan aku belain Mita.
Jadi kaki tangannya si Tristan.
Atau juga Alex.
Yang hapus foto di HP Reva.
Itu Tristan atau Alex.
Ya nggak juga sih.
Cuman Mita deket sama Tristan ya gimana?
Mendingan kita selidikin si Mita deh.
Sampai tuh si Mita ketahuan.
Emang dia kaki tangannya Alex atau Tristan atau Black Cobra.
Pantesan tadi burem-burem mata.
Wah, enak nih lagi santai.
Nah, begini dong.
Yuk, kerjain lagi yuk.
Yaelah, Pak, istirahat dulu dong, Pak.
Kita lagi sekolah jam pelajaran aja deh istirahatnya.
Masa dekorasi yang pakai fisik kerjanya nggak ada istirahatnya?
Slow dulu, Pak, santai.
Kan cuma saran, Yan.
Udah pada minum? Pada minum?
Bapak mau beliin?
Ya kan malu bertanya sesat di jalan, Yan.
Ah, udah bukan itu lagi, Pak.
Malu bertanya seret di leher saya, Pak.
Tunggu di sini, tenang aja di sini, ya.
Bapak mau pergi beli air?
Enggak, di sini juga.
Ayo kerjain lagi yuk, yuk.
Bang, pinjam ya.
Lah, bukannya anak ini yang kemarin ngalahin Lady?
Wah, kalau gitu gue harus kasih tahu Lady nih.
Eh, bang, bang, bang, bayar dulu dong, bang.
ntar juga gua balikin kalo gua inget

sampai siap bang
Menarik, Bang.
Ma.
Udah dipanggil tuh.
Udah disuruh naik pesawat.
Mama kenapa sih?
Soalnya kata-kata papa kamu masih terngiang-ngiang di pikiran mama.
Terus gimana?
Hmm.
Jujur nih, Mama jadi galau.
Bingung.
Mana ya?
Kami sampaikan kepada para penumpang penerbangan dengan nomor KF89B menuju Singapura ditunggu. Nah.
Itu panggilan terakhir lo.
Mama.
belum bisa keluar dan tunggu
itu panggilan terakhir lu ma
Boy aja.
udah dipanggil sama siapa
Eh.
Jadi berangkat ya kita.
Gak jadi berangkat.
Yes, kita bisa berangkat ya.
Serius, soalnya gimana pun kan.
Perkataan papa kamu kan iman buat mama.
Mama.
Ngerasa berdosa.
Oke, kita pulang aja.
Eh, beneran nih, mah.
Udah biarin aja.
Jadi nggak kuliah di sana?
Apa mau kuliah di tempat lain?
Terserah Boy deh.
Tapi dari sana.
Kebetulan sudah datang.
Dado datang di saat waktu yang tepat, Dok.
Sekarang giliran lu freestyle.
Very, very keren. Mantap.

Betul bang.
Teman-teman.
Yang budiman. Yes, I am.
Gimana kalau kita jengukin Ian?
Dok, dok.
Kan kemarin Iya baru keluar dari rumah sakit.
Ngapain kita jenguk lagi?
Ya, kalian nggak tahu.
Ian kan orang Betawi.
Orang Betawi ini biasanya suka ngadain selamatan.
Kalau udah lepas dari suatu musibah.
Nah, di sana pasti banyak makanan tuh.
Kan di rumah Ian begitu pakai jengukin.
Gue telepon Ian dulu ya.
Yuk.
Gue dapet info kalau dia adalah pelatih dojo Pancaran.
Dia ini juara MMA. Ya. Bagus.
Kamu bisa dapat berita itu?
Sekarang gue akan bawa anak-anak ke dojo Macan Putih.
Gue mau ajak duel si Boy.
Eh, si Raya udah balik duluan ya?
Kurang lagi kerjaan kita, tenaga kerja kita.
Terima kasih kepada para siswa lulusan SMA Merah Putih 2016 yang telah hadir di sini.
Dan untuk itu mari kita dengarkan.
Sambutan dari Pak Amir Khan.
pak bentar pak
Silakan, Pak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sebelumnya saya ingin mengucapkan terima kasih pada kalian murid-muridku.
Dari SMA Merah Putih lulusan tahun.
2016 nan cantik dan jelita dan ganteng rupawan.
Sebelumnya saya tidak pernah memiliki murid-murid sehebat kalian.
Kalian ini adalah murid-muridku yang paling hebat.
Yang paling cerdas.
Terutama Ian bin Yanyan.
Yang ganteng, lucu, tampan, dan pinter banget.